Pesawat Turkish Airlines rute Turki Jakarta mendarat darurat di Bandara Kuala Namu, Sumatera Utara, Selasa sore.
Dalam video yang beredar di media sosial memperlihatkan pesawat mengalami keterlambatan gara-gara ada penumpang yang membuat onar menyerang pramugara.
Kapolres Bandara Soekarno-Hatta Sigit Danistiono pada CNN Indonesia mengatakan penumpang tersebut sudah diamankan.
Sementara kepada detik.com, Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Endra Zulpan mengatakan penumpang diduga dalam keadaan mabuk.
Pelaku kini terancam denda ratusan juta rupiah karena diduga melanggar Undang-Undang tahun 2009 tentang penerbangan.